Mari menggapai kemuliaan bulan Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar para pemirsa semuanya?
Semoga puasa kita ini semakin tegar ya.
Batin kita juga semakin hebat.
Ini yang kita harapkan para pemirsa.
Semoga hari demi hari kita menjalani bulan suci Ramadan ini.
Kekuatan ketakwaan keimanan kita ini semakin bertambah.
Saya kira ini akan menjadi satu modal yang sangat besar.
Sangat kuat untuk memproteksi kita dari berbagai macam mara bahaya.
Termasuk COVID-19 ini.
Hari ini kita akan membahas tentang.
Berbagi dalam bulan suci Ramadan ini.
Sedekah atau berbagi ini suatu hal yang sangat-sangat dianjurkan oleh semua umat beragama.
Di dunia ini itu pasti mengedepankan keutamaan berbagi atau bersedekah.
Apalagi kita dalam Islam.
Macam-macam redaksinya dalam Islam itu sangat positif.
Ada namanya sedekah, ada namanya zakat, ada namanya infak, ada namanya wakaf, ada hibah, ada wasiat, ada jariah, ada usyur, ada khumus, ya, ada jizyah, pajak, ya, ada usyur, dan seterusnya.
Semuanya itu adalah jalur-jalur surga.
Jadi banyak pintu menuju surga.
Salah satu pintu di antaranya itu adalah sedekah.
Barang siapa yang sedekah.
Apalagi bulan suci Ramadan ini pahalanya akan sangat luar biasa.
Saya ingatkan kepada kita para pemirsa.
Bulan suci Ramadan kali ini sangat istimewa.
Kenapa istimewa bulan Ramadan ini?
Ini adalah lahan subur untuk bersedekah.
Banyak orang yang di PHK.
Banyak orang yang berhenti sekolahnya.
Banyak orang tidak dapat pekerjaan lagi sekarang ini.
Banyak yang sarjana tapi tidak dapat kesempatan untuk bekerja.
Kalau kita lihat dalam angka-angka statistik perkembangan per bulan ini saja.
Indonesia itu masih minus.
Padahal dulunya itu bahkan sampai surplus kita.
Nah, sekarang kita minus.
Dalam tempo yang satu tahun ini.
Pasti dampaknya akan terasa oleh masyarakat kita.
Nah, pada bulan suci Ramadan ini.
Merupakan lahan yang paling subur.
Untuk berbagi kepada fakir miskin, anak yatim piatu.
Yang jumlahnya semakin bertambah.
Apa yang harus kita lakukan?
Saya ingin memberikan satu contoh yang kecil-kecil.
Di antara kita para pemirsa.
Mari kita periksa gudang kita semuanya.
Coba kita buka gudang.
Berapa banyak pakaian di dalam lemari.
Yang sudah 1 tahun, 2 tahun kita nggak pernah pakai.
Lemari sepatu sudah 3 tahun nggak pernah kita pakai.
Lihat perpustakaan kita.
Untuk apa memasang buku sedemikian banyak?
Nggak pernah dibuka bertahun-tahun.
Kenapa kita nggak sedekahkan kepada orang di belakang rumah?
Anak-anak kita kan sudah nggak pakai lagi.
Sudah bukan lagi SMA, bukan SMP.
Sudah di perguruan tinggi, bahkan sudah sarjana.
Padahal buku itu sangat diperlukan oleh anak-anak yatim piatu.
mari kita sedekahkan buku baru ini
Buku bekas itu kepada masjid.
Kita perkuat perpustakaan masjid.
Semua buku-buku yang sudah tidak dipakai lagi di rumah.
Kita pindahkan tempatnya ke masjid.
Pasti masjid akan punya perpustakaan yang bisa diakses semua orang.
Buka garasi mobil kita.
Di situ ada alat-alat olahraga.
Mungkin juga ada motor bekas.
TV-TV gendut yang nggak dipakai padahal masih bagus.
Letakkan saja di depan rumah.
Pasti pemulung itu akan sujud syukur.
Masya Allah, rezeki kita hari ini.
Di luar dugaan.
Pak, boleh nggak saya ambil TV ini?
Printer tua ini.
Laptop yang tua ini.
Boleh, boleh. Itu memang untuk Anda.
Penuh gerobak itu.
Baju safari yang kita nggak pernah pakai lagi sekarang.
Jas, kan kita nggak pernah ke pesta.
Masa sedemikian banyak kita miliki di rumah itu.
Pokoknya sekarang ini para pemirsa.
Kesempatan untuk cuci gudang.
Buka semua gudang-gudang.
Buka semua koper-koper di atas lemari.
Pakaian bekas yang tidak ada gunanya untuk kita itu.
Pasti besar artinya buat mereka-mereka yang butuhkan.
Korban gempa bumi.
Kedinginan tanpa pakaian.
Masa kita menyimpan berkoper-koper pakaian nggak pernah dipakai?
Menangis pakaian itu tidak dimanfaatkan.
Oleh orang yang butuh.
Alat tulis menulis yang kita tidak butuhkan.
Ada orang yang punya handphone di lacinya itu sampai puluhan.
Setiap kali ada handphone baru ganti.
Kenapa nggak dikasih orang yang butuh?
Bisa bernilai uang.
Sedekah itu tidak mesti harus dengan uang.
Taruh di masjid, pasti semua jamaah itu akan gembira sekali.
Contoh yang paling kecil, ibu-ibu punya banyak tas.
Yang dipakai kan cuma satu.
Sajadah di rumah begitu banyaknya.
Taruh di masjid biar dipakai di masjid itu bersih kok.
Jangan pernah membiarkan banyak barang-barang di rumah.
Itu merontah-rontah benda-benda itu.
Dengan cara berbagi kepada mereka.
Barang-barang yang ada di rumah yang tidak bermanfaat itu.
Sangat dibutuhkan oleh tetangga mungkin.
orang orang di belakang rumah kita sangat yakin itu sangat berharga
Mari kita berbagi.
Bagi kita itu barang bekas.
Tapi bagi tetangga kita itu luar biasa nilainya. Ya.
Alat-alat elektronik nggak mungkin bisa akan dipakai lagi.
Kita yang punya pulsa banyak.
Mari kita buka akses ya tetangga.
Pakailah ini kode aksesnya.
Masya Allah, gratis buat mereka.
Itu sedekah buat kita.
Semoga ada manfaatnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.